Kalau nengok orang sakit biasanya bawanya jeruk, bukan mangga.
Nggak dapet jeruk yang manis.
Ya manis atuh.
Yaudah, nanti saya kasihin Kang Gobang.
Kamu yang punya masalah. Saya takut salah ngomong. Cepat. Sabar.
Masa gitu aja nggak bisa?
Jadi kerjaan yang dikasih sama Pipit.
Kerjaan yang dikasih ke Firman Sapitra itu cuma sandiwara.
Happy sama Makmur itu partner.
Makmur itu tidak punya utang.
Kerjaan menagih utang yang dikasih Devi.
Itu cuma jebakan buat Pipit.
Tuh kan susah.
Sekarang orang yang ngasih kerjaan ke Depi sama Makmur.
Sedang dicari polisi.
Kita masih melacak orang yang memberi pekerjaan kepada Depi dan Makmur.
Nomor yang terakhir digunakan sudah tidak bisa dihubungi lagi.
Bisa jadi dia bukan tersangka.
Korban dari sebuah kejahatan terencana.
Yang kita belum tahu apa tujuan atau motifnya.
Siapa pun nama sebenarnya yang memberi pekerjaan kepada Depi dan Makmur.
Segera kita cari dan kita tangkap.
Saya sudah tahu dia tinggal di mana.
Kita ke sana sekarang.
Kang Gobangnya ada?
Ada, tapi lagi tidur habis minum obat.
Kalau gitu nanti aja saya ke sini lagi.
Jadi mau dikasihin nggak?
Kalau nengok orang sakit biasanya bawanya jeruk, bukan mangga.
Nggak dapet jeruk yang manis.
Yaudah, nanti saya kasihin Kang Gobang.
Kilo aja. Terlalu sedikit, Bos.
Kamu di mana?
Jualan di rumah.
Di tempat biasa.
Kamu bilang di rumah, terus kamu juga bilang jualan di tempat biasa.
Itu kan dua tempat yang berbeda.
Terpaut jarak cukup jauh di antara keduanya.
Lagi pula saya sekarang ada di tempat biasa kamu jualan cilok.
Tapi ke mana nggak ada.
Saya masih di rumah.
Baru mau berangkat ke sana.
Bukan untuk apa-apa.
Cuma untuk menjaga.
Ya udah, tunggu aja di situ.
sampai jumpa di video selanjutnya
Aku

Pernah lihat kamu ke sini, jemput atau mampir? Di Jakarta. Kerja? Iya. Kerja di mana?
Jakarta. Itu udah tahu. Kamu tadi udah bilang.
Saya di kantor, di pabrik, atau di pasar.
Mau tahu aja.
Mau kerja apa mau ngobrol?
Kalau mau kerja, jangan ngobrol aja.
Nanya, sebetulnya saya udah punya suami belum?
Terus nanya kerjanya di mana.
Nanya ke si Marni, udah punya suami atau belum?
Kalau jawaban Marni belum?
Atau kamu terus minta nomor teleponnya?
Kalau dia mau ngasih ya nggak apa-apa.
Terus kamu mau SMS-an?
Ini kan HP yang kamu bawa waktu kita ketemu.
Bukan, ini baru.
Saya belinya sama seperti HP saya yang hilang.
Terserah kamu mau ngibul apa.
Gak sampai segitu.
Sisanya buat beli baju sama.